Nak, aku tidak tahu. Kami tidak.
Pendekar ini memaksa untuk mengambil air di wilayah kami, Kisanak.
Penduduk di sini pun sangat memerlukan air itu.
Sungguh kami sudah pada kering, Kisanak.
Berani sekali kamu minta bantuan pada orang asing di hadapanku.
Apa kamu belum puas menerima pukulanku?
Kamu jangan ikut campur urusanku.
Aku akan melepaskanmu.
Jangan pernah melakukan ini lagi.
Sunan Kalijaga.
Sunan Kalijaga.
Kanjeng Sunan Kalijaga.
Kanjeng Sunan Kalijaga.
Ampun, Kanjeng Sunan.
Maafkan saya, Kanjeng Sunan.
Saya terpaksa melakukan ini semua.
Di rumah saya hanya tersisa segelas air dan sedikit makanan, Kanjeng.
Saya tidak mau.
Anak dan istri saya menderita karena kelaparan, Kanjeng.
Bukan saya, Kanjeng.
Saya menyesal, Kanjeng.
Kamu boleh pulang.
Terima kasih, Kanjeng Sunan.
Kanjeng Sunan Kalijaga.
Untung saja Kanjeng tadi lewat daerah sini, Kanjeng.
Entah bagaimana nasib penduduk di sini, Kanjeng.
Kalau Kanjeng tidak keberatan.
Sudikah kiranya Kanjeng mampir ke tempat hamba?
Terima kasih Kisanak.
Kalian dalam masa paceklik.
Dan sangat membutuhkan makanan-makanan ini.
Kenapa malah memberikan pada kami berdua?
Oh.
Mungkin kalianlah yang lebih membutuhkan makanan.

Tidak apa-apa, Kanjeng Sunan.
Justru kami di sini merasa bangga.
Karena Kanjeng Sunan sudah sudi mampir ke tempat kami.
Kami rela memberikan apa saja yang kami miliki.
Silahkan dicicipi, Kanjeng Sunan.
Monggo, Kanjeng Sunan.
berkahilah rezeki mereka
Berkahilah.
Rezeki mereka.
Jauhkanlah mereka dari kesukaran.
Saya akan melanjutkan perjalanan saya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa yang kalian lakukan?
Kami baru saja mengambil air suci.
Untuk memandikan senjata-senjata dari Nyi Roro Kidul.
Kalian sudah mengganggu.
Wilayah ini.
Kalian akan menanggung akibatnya.
Kalian datang tepat pada waktunya.
Di saat aku ingin menguji kesaktianmu.
Kesaktian senjata ini.
Aku akan melepaskan kalian.
Kalau kalian mau menjadi pengikut kami.
Aku akan berjanji.
Biarkanlah kami hidup.
Senjata ini sangat sakti.
Ayo sekarang kita pergi dari sini.
Dan mencari Kalijaga.
Dan kita singkirkan dia.
kalian ikut dengan kami
Ada apa Kisanak?
Makanan di desa kami bertambah banyak, Kanjeng.
Lumbung desa kami.
Benar, Kanjeng Sunan.
Saya melihat dengan mata kepala saya sendiri.
Semua yang kalian lihat.
Berkah dari Gusti Allah.
Atas kebaikan kalian semua.
Berterima kasihlah kepada Gusti Allah.
Karena Gusti Allah.
Maha Pemberi Rezeki.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Aku jadi semakin bersemangat untuk menjadi muridmu.
Maka dari itu aku akan mencari kitab itu.
Itu lebih bagus.
Baiklah, aku pamit dulu.
Aku yakin aku akan mendapatkan kitab itu sebelum bulan purnama.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pergilah mencari kitab itu, Jaka.
aku mau berhenti
Paman.
Aku mau bertanya.
Apakah di perguruan ini disimpan kitab Al-Hikmah?
Aku baru mendengarnya itu.
Baiklah, Paman, kalau seperti itu.
Bolehkah aku bertemu dengan pemimpin padepokan ini?
Hadapi aku dulu.
Ampuni kami, Guru.
Aku ke sini hanya untuk menanyakan sesuatu.
Apakah guru tahu kitab Al-Hikmah?
Aku tidak tahu.
Kami tidak bisa membantu kamu.
baiklah kalau bisa
Seperti itu.
Aku pamit dulu, Guru.
Aku
Lelah sekali.
Susah.
Susah sekali untuk menjadi murid Kanjeng Sunan.
Apa aku bisa ya menemukan kitab itu sebelum bulan purnama?
Lebih baik aku lanjutkan perjalananku untuk mencari kitab itu.
Aku tidak akan menyerah.
Kita ketemu kembali.
Apa yang kalian lakukan di sini?
Kami sengaja menunggumu, Kalijaga.
Ini saat yang aku tunggu-tunggu.
Lebih baik orang ini kita musnahkan.
Agar tidak membuat kita repot.
Dan ini saatnya.
Untuk aku membalas dendam atas kematian adikku yang tercinta.
Telah kamu bunuh.
Cepat pergi dari sini.
Itu.
Salah satu muridmu juga, Kalijaga.
Aku akan mencoba selendang mayitku ini.
Agar murid untuk mati.
Dan kau juga mati sebelum berkalang tanah.
Jangan sakiti orang lain.
Urusan kalian hanya denganku.
Bersiaplah, kau akan mati.
Dengan selendang mayitku.